Ngapain sih tegang?
Pikir gue setan apa?
Gua tahu cara ngatasin tegang lo itu. Oke.
Lu kan Jawa.
Sembarangan aja masuk.
Pada mau ngapain kemari?
Petak umpet itu permainan yang asik.
Lah, ntar cungkring lehernya.
Ya, semuanya buru-buru pergi dah.
Asal tahu aja, ini daerah terlarang.
Kagak boleh siapa pun yang bisa masuk.
Ini bukan masalah tega dan roti.
Mumpung Om Cungkring belum marah.
Cit ngelawan aja disuruhnya.
Rencana pertama kita sudah gagal.
Kita harus bisa jalan lewat belakang.
Berarti kita harus naikin tembok ini dong.
Ini dia nih.
Yang gue gak suka.
Kayak manjat-manjat tembok segala.
Kita semua juga udah tahu kok.
Kalau tuh susah.
Yang manjat-manjat kayak gini tuh.
Lu susah banget dah.
Mendingan lu tunggu sini deh.
Masa gue sendiri sih?
Mendingan Odi sama Milka naik ke atas.
Aku sama kamu tunggu sini.
Nah, bener tuh.
Kamu bantuin si Odi naik.
Gue yang gak manjat.
Malah dijadiin tangga buat manjat.
Mana sih lo?
Salah lo nih semua.
Udah deh, Ndut.
Sekarang lo jongkok.
Di pundak lu.
Bener lu ya.
Gue kasih tahu.
Permainan petak umpet itu.
Permainan yang menyenangkan.
Sekalian kita bisa mengenang masa kecil.
Lu pernah kecil gak sih?
Iya, pernah banget.
Orang udah jauh.
Udah, kita berdua aja.
Kalau gua menang, gua nggak jaga.
Kalau lu kalah, gua nggak jaga.
Ya, pasti gua yang menang lah.
Nah, gua menang nih.
5, 7, 10. Ah, timbang main begini aja.
Gua mah menang dulu sering.
Odi, tolongin aku ya.

Ya?
Mana, Fa?
Energinya udah menambah.
Palinglah enak si tukang beras sayang.
Menang sabaraha duitna minggu ayeuna teh?
Hah? Sepatu buat lebaran.
Udah gue beli kalau sepatu sih, sepatu lu aja gue beliin.
Salah kita torek pisan.
Oh, ini perempuan kalau lihat duit.
Lapar nih, Nya.
Ya ngomong atuh ka si Babeh lapar mah pan keur dihukum meureun.
Lu tuh lagi dihukum, jangan pakai minta beliin sepeda.
Lu mau jalan-jalan ke Ancol kan?
Gue tahu, lu tuh lagi dihukum, tahu nggak?
Kalau nyak sama Babelo ini nyampurin beras plastik sama beras asli.
Mau bener ngomong sama babeh kamu mah.
Ke dagoan heula kedeung.
Dengerin kan nyak lu aja tuh ngomong begitu.
Berisik aja.
Tah, ameh kadenge tah ieu teh.
Ayo bukan minta sepeda sama.
Ancol, Beb, bukan.
Ngomong dari tadi kalau lo lapar minta makan gitu.
Ya udah minta sama emak lu tuh.
Jadi hukumannya gimana, Be?
Iya, lu makan dulu.
Ntar habis makan baru gue hukum lagi.
Berdiri lagi di situ ya.
Kalau lapar lagi?
Makan lagi, berdiri lagi Gukum.
Ih, Babe atuh karunya.
Tega pisan si Babeh mah.
Ayo tuh bareng lah yuk.
Si Babe mah.
Kamu gak kenapa-napa?
Emang kamu udah pernah masuk gudang berasnya Bang Kasan?
Tadi kan udah aku kasih tahu.
Ini itu inisiatif aku buat lihat belakang.
Ada jendela nih.
Aku tegang banget nih.
Ngapain sih tegang?
Pikir gue setan apa?
Gua tahu cara ngatasin tegang lo itu.
Oke, sekarang lu tarik nafas.
Terus buang pelan-pelan.
Terus Sultan

buang pelan pelan lagi
Ah.
Odi, kok kamu malah kentut sih?
Gue kebanyakan makan beras palsu sih tadi.
Perut gue sakit.
Ah, udah deh.
Kagak usah ngebahas soal kentut.
Sekarang waktu kita udah gak banyak lagi.
Kita cek, terus kita cari tahu.
Mana beras yang asli sama beras yang palsu.
Kita ambil dulu berasnya buat sampel. Lalu kita cek satu persatu. Kirain diperiksa kayak dokter. Mama, hai, ari kamu teh kunaon teu?
Dari engke bisi babe ngambek. Ada.
Apa lagi sih tuh nyak sama anaknya? Sok dahar heula saeutik masuk bisi lapar. Gak mau, Mamat mau protes.
Protes naon deui, nanti si Babeh marah. Sok buru.
Makan dulu sedikit aja, biar nggak sakit.
Ngomong mau protes, protes apa? Babe, emang Babe nggak
Sama orang-orang campur beras sama plastik. Kan kasihan, Be. Lu nggak usah nasehatin gue, ye. Gue nih orang tua lu.
Ye, gue nyari duit nih buat lu, buat keluarga semuanya. Pakai nasihatin gue lagi. Gue orang tua.
Lu tau nggak? Makan. Nggak mau. Makan. Nggak mau. Inget nih, kalau lu nggak mau makan, ya, gua nggak sekolahin.
Lu di sini. Gua pindahin jauh di sono sekolah lu yang nggak ada orang, nggak ada di peta. Mau lu?
Enggak. Sembarangan aja kalau ngomong mah. Mau nggak lu makan? Makan. Nggak mau. Wah, bener nih anak teka banget nih.
Tuh anak lu Protes-protes aja. Sama kayak bapaknya. Mamat, sok ini dimakan. Ini sama nya teh nggak dicampur. Yang sama.
Plastik mah buat orang lain, ari buat anaknya mah enggak, beras asli. Gak mau. Eh, budak teh mereka doang.
Lu ketawa banter banget, lu ngapain ngikut-ngikutin ketawa? Lu ngeledekin.
Gua ya, pengang kuping gua, kan kagak lucu gua. Eh, Cungkring, emang ketawa dilarang? Bisa nggak sih?
Diam. Ini kita lagi nyeludup nih. Kalau ketahuan gimana, ah? Songong lo, yang kecil pakai ngomelin.
Gua. Odi, kamu jangan ngomong keras-keras. Odi, ih, gimana sih? Emang ono siapa sih? Dia dong yang diomelin. Dia.
Yang kenceng suara.
Lu. Eh, tapi kan gue ngikutin lu ketawa.
hai yang client dulu dulu ini angka jika pas c fue suggesting
Ini angka jelas tuh, gope. Udah sah, berarti gue yang menang.
Koinnya mana tadi dilempar mental kagak ada.
Eh, bentar.
Nih, buat lu nih, gue yang ini.
Lah ini ngapa bedanya ini?
Lu tuh ya.
Kalau lu mau nangkap dari depan lu harus
Jadi gua nggak bingung.
Soal tangkepan, ini tangkepan udah gua tangkepin.
Nggak punya terima kasih lu.
Nggak emosi, sakit gua, kering.
Tuh dari dulu lu sama gua gitu.
Mikir lo tuh nggak punya terima kasih.
Lu kesambet ya? Ah, diam.
Yang temen yang wadon.
Biar saya jelasin ya, Om.
Saya sama dia itu sama-sama penyusup.
Om udah dibodoh-bodohin tuh sama yang satu itu tuh, Om.
Wah, kurang ajar lo.
Hah? Lu mau bohongin gua?
Nggak sekalian kiss bye.
Buset lu, ngadalin gua juga lu.
Dulu, dulu.